Dan untuk mengetahui perkembangan terkini, ada koresponden CNN Indonesia Akbar Junisa di KPUD DKI Jakarta.
Halo, selamat siang Akbar. Akbar, seperti apa ini rekapitulasi suara sejauh ini?
Karena menurut jadwal agendanya tanggal 25 hingga tanggal 27 adalah agenda untuk rekapitulasi suara tingkat provinsi.
Ya, selamat siang Iqbal. Untuk proses rekapitulasi sendiri saat ini memang KPU DKI Jakarta sudah menyelesaikan rekapitulasi tingkat kabupaten kota.
Di mana nantinya akan dilanjutkan kepada proses rekapitulasi tingkat provinsi.
Yang akan dilakukan sekaligus diplenokan oleh KPU DKI Jakarta pada esok hari atau pada tanggal 26 Februari.
Di mana menurut KPU DKI Jakarta sendiri, menurut komisioner ataupun ketua KPU DKI Jakarta sendiri,
Hasil dari rekapitulasi tingkat kabupaten kota ini juga tentu tidak akan berbeda dengan nantinya pada saat proses.
Tidak jauh berbeda maksud saya dengan proses rekapitulasi yang dilakukan oleh KPU DKI Jakarta untuk tingkat provinsi.
Artinya dalam putaran pertama Pilkada DKI Jakarta hanya menyisakan dua pasangan calon.
Yaitu pasangan calon nomor 2 Basuki Djarot dan juga pasangan nomor urut 3 yaitu Anies Sandi.
Di mana kita tahu pasangan nomor urut 1 yaitu Agus Silvi.
Putaran kedua atau dalam Pilkada DKI putaran kedua nanti tentu akan diatur kembali oleh KPUD terkait aturan main dan juga aturan kampanye.
Yang akan dilakukan oleh kedua pasangan calon yang tersisa ini.
Berdasarkan informasi dari KPUD bahwa pasangan nomor urut 3 begitu, oh satu maksud saya, sudah tidak mungkin lagi untuk maju ke putaran kedua.
Lalu apakah KPUD DKI ini sudah memulai persiapan untuk putaran kedua nanti?
Iya, Iqbal, memang pasangan nomor urut 1 ini bisa dikatakan tidak lolos ke dalam putaran kedua.
Karena perolehan suaranya tidak mencukupi untuk masuk ke dalam putaran kedua Pilkada DKI.
Dan hanya menyisakan pasangan calon nomor urut 2 dan juga pasangan nomor urut 3.
Dan untuk masuk dalam kampanye atau pertarungan Pilkada DKI Jakarta di putaran kedua ini sendiri.
Memang empat partai politik koalisi CKS yang sebelumnya mendukung pasangan Agus Silvi ini.
Rencananya akan bermanuver atau akan mengalihkan dukungannya kepada salah satu calon yang akan mereka pilih.
Atau masing-masing parpol ini pilih.
Dan untuk mengatur terkait dengan teknis dan juga proses.
Prosedur serta mekanisme pengalihan dukungan tersebut, KPUD mempersilahkan kepada empat parpol koalisi Cikeas ini.
Yang tadinya mendukung pasangan nomor urut 1 untuk memberikan dukungannya kepada baik pasangan calon nomor urut 2.
Ataupun ketiga yang menurut pilihan mereka.
Karena secara administrasi KPU DKI Jakarta tidak akan mencatat dukungan politik yang diberikan oleh empat parpol Cikeas ini.
Sebagai partai pengusung pasangan calon yang tersisa.
Namun dukungan politik yang diberikan kepada masing-masing calon ini dari empat parpol ini hanya sebagai dukungan.
Sebatas partai pendukung saja, namun bukan sebagai partai pengusung.
Karena secara administrasi KPU DKI Jakarta hanya mencatat atau menganggap sah pengusungan yang diberikan oleh partai politik.
Ketika partai politik tersebut bersama-sama calon mendaftarkan diri ke KPU DKI Jakarta pada putaran pertama lalu.
Dan ada aturan-aturan lain juga yang diatur oleh KPU DKI Jakarta untuk mempersiapkan dalam kampanye putaran kedua.

Kewajiban cuti bagi calon petahana.
Di mana sebelumnya ada pro kontra terkait kewajiban cuti petahana dalam kampanye putaran kedua ini.
Namun KPU DKI Jakarta menegaskan bahwa calon petahana dalam kampanye putaran kedua harus cuti selama dia melakukan kampanye itu selama satu bulan lebih tersebut.
Karena menurut KPU DKI Jakarta memang dalam Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tidak diatur tentang kampanye putaran kedua.
Namun KPU DKI Jakarta memiliki wewenang untuk mengatur kewajiban mengambil cuti bagi calon petahana.
maka memiliki undang yang pecat dan dihulu di aturan yang berjika untuk mengambil cuti petahana no perdagang mencit dan jugaday
namun inilah salah satu lagu dalam kampanye putaran kedua sama yang sudah diangkut
Junisa, koresponden CNN.
Terima kasih atas informasi dari Anda.